Tuntaskan hari ini. Saya ingin sampaikan terima kasih. Terima kasih kepada saudara-saudara saya di Lebak Bulus, orang tua kita.
Yang juga selama ini mendoakan, mendukung, mendampingi di dalam perjalanan amanah yang tidak kecil ini.
Berkat dukungannya, doanya, dampingannya, alhamdulillah ini semua tuntas.
Terima kasih buat semuanya, terima kasih buat penyambutannya, terima kasih buat kekeluargaannya.
Insya Allah kekeluargaan kita dijaga terus panjang perjalanan ini.
Dan semoga kita semua diberikan kesehatan.
Diberikan kemudahan dalam menyambut amanat-amanat yang lebih besar.